jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
Vaksin Nusantara sendiri juga saya dengar juga sudah bergerak lebih maju.
Demikian pula vaksin merah putih juga sama di Unair juga.
Kemarin juga Pak Menkes sudah ke sana.
Mudah-mudahan semua ini bergerak maju.
Semuanya memenuhi kaidah keilmuan dan bisa segera juga dipakai di tanah air.
Baik vaksin impor yang terus kita datangkan maupun juga vaksin dalam negeri, vaksin merah putih dan juga vaksin Nusantara.
Kami mendapatkan informasi terakhir juga dari hasil rapat kabinet terbatas kemarin ya.
Informasinya bahwa Pak Jokowi juga mendorong agar vaksin produksi dalam negeri.
Yaitu vaksin merah putih dan vaksin Nusantara juga nanti juga menjadi bagian yang diprioritaskan untuk menjadi vaksin booster.